Satuan Polisi Pamong Praja Kota Surabaya memiliki tim khusus untuk menertibkan jalur pedestrian yang kerap kali tidak digunakan secara semestinya.
Namanya Tim Undur-Undur.
Uniknya anggota tim undur-undur yang mayoritas wanita melakukan tugasnya dengan menggunakan rollerblade.
Seperti apa? Berikut liputannya.
Mahela Tiara baru menjadi anggota Satpol PP Kota Surabaya sejak April lalu.
Dalam 2 bulan terakhir, mahasiswi 20 tahun ini belajar menggunakan rollerblade agar bisa menjadi anggota tim undur-undur Satpol PP Surabaya.
Akhirnya Tiara resmi menjadi anggota tim Undur-Undur sejak 20 November lalu.
Tiara termotivasi bergabung karena kerap kali melihat jalur pedestrian di kota Surabaya disalahgunakan.
Setiap sore, Tiara dan anggota tim undur-undur lainnya berpencar menyusuri sejumlah jalur pedestrian.
Di area Prambon ini merupakan salah satu titik di mana banyak sekali penjual sepatu yang tidak tertib.
Di mana di sini ada juga para pedagang yang memakan jalur pedestrian untuk bisa menjualkan sepatunya ini.
Dan tim dari undur-undur Satpol PP Kota Surabaya langsung untuk menugaskan mereka untuk memindahkan sepatunya.
Dan juga memberikan sosialisasi dengan baik.
Selain pedagang, tim undur-undur juga menertibkan juru parkir dan pengendara sepeda motor yang parkir di jalur pejalan kaki.
Ya bagus, itu bagus ya. Caranya juga bagus, cara menyelesaikan masalah itu bagus.
Caranya ya jangan sampai makan trotoar gitu, kan untuk jalan umum.
Selama bertugas, anggota tim undur-undur mengaku senang karena bisa bekerja sekaligus berolahraga menggunakan rollerblade.
Medannya. Kalau medannya licin, kita juga wanti-wanti kepleset.
Terus kalau medannya kayak gini, retak-retak, kita harus juga pelan-pelan juga, nggak bisa lancar.
Cuman ya kita kan tetap humanis, tegas tapi tetap humanis.
Kita jelaskan, Ibu permisi sesuai Perda 10 tahun 2000 bahwa tidak boleh jualan di pedestrian atau di trotoar.
Ataupun parkir sepeda motor atau mobil di pedestrian.
Tim undur-undur Satpol PP Kota Surabaya berjumlah 11 orang dan sudah dibentuk sejak September lalu melalui seleksi ketat.
Tujuan utamanya adalah mengembalikan jalur pedestrian kota Surabaya pada fungsinya, yakni untuk para pejalan kaki.
Jadi tim undur-undur ini filosofinya adalah tim yang bisa maju dan mundur.
Artinya apa? Karena kita di dalam melakukan penertiban, penertiban khususnya yang ada di pedestrian.
Ini tim ini dibentuk memang khusus.
Khusus untuk di pedestrian yang ada di Kota Surabaya dan juga di Car Free Day.
Dengan konsistensinya, sosialisasi dari tim undur-undur selama 2 bulan terakhir, jumlah pelanggar di jalur pedestrian semakin berkurang.
Gita Gowinda, Surabaya.